Warahmatullahi wabarakatuh. Silakan.
Bawa karpet kalau perlu tuh. Bilang.
Tadi yang Ustadz Ridwan ngomong itu betul.
Gak boleh main tuduh sembarangan.
Kalau kagak ada buktinya.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Nih, Pak Ustadz. Hah?
Ya Allah, saya lupa, maaf nih Pak Ustadz ya.
Udah lepas napas.
Lepas, lepas. Alhamdulillah.
Nih obatnya Pak Ustadz, obat diare satu-satunya.
Yang mengandung antapulgin dan pektin.
Untuk mengatasi diare.
Yang bekerja menyerap racun.
Dan mengeluarkan racun.
Sampai menghentikan diarenya.
Ini baru yang saya cari-cari.
coba juga posisi disini sih
Mpok yang bukain. Aduh, aduh.
Sabar Pak Ustadz ya.
Nah, nih Pak Ustadz.
Untuk dewasa 2 tablet.
Oh gitu ya.
Maksimal 12 tablet dalam satu hari.
Ada Pak Ustadz.
Nah, ini dia. Bismillahirrahmanirrahim.
Attitude-nya udah hilang.
Udah tembus.
Saya tuh udah dikasih tau sama positif kemarin kan.
Tempat beli estrosofnya di mana?
Tapi saya lupa nih mau beli tadi di mana.
Iya Pak Ustadz nih, mau bilangin lagi ya.
Adanya toko obat di apotik.
Minimarket dan supermarket.
Ingat ya. Ingat. Ingat.
Ingat Pak Ustadz, stop diare dengan.
Semuanya ya. Tadi lihat kan?
Bapak-bapak yang ada di CCTV ini.
Tadi saya bawa tuh ke UKS.
Sama Pak De, sama Pak Srikiti.
Sekarang sih alhamdulillah kondisinya sih udah lumayanan.
Ngeliat Haikal nggak tadi masuk kamar atau ke mana gitu?
Kok gak ada suaranya ya?
Ya Allah ya Robi.
Gendong gendongan lagi.
Udah kayak emak-emak bawa anak ke posyandu.
TV di sini.
Ngapain coba jaga kalau cuma tidur doang?
Duh, Haikal udah masuk ke kamarnya belum ya?
Tuh Haikal masuk kamar.
Alhamdulillah ya Allah.
Ternyata dia nggak kabur.
Berarti saya jurus uzon.
Tinggal ini nih dua nih.
Gimana, Pak, semalam tidurnya?
Udah lama saya nggak tidur di kasur.
Oh, emang biasanya tidur di mana?
Makanannya ya ilah ilah, orang ketahuan kita lagi teng teng teng teng makanya ditanyain.
Pak, ini Pak.
Allah, hampir jatuh.
Maaf, Pak, ini saya mau ngenalin diri saya.
Nama saya Positai. Saya tukang masak di pesantren Kunanta.
Bapak ini dari kemarinan nyariin anaknya yang hilang, belum ketemu.
Kali aja Mpo Siti ketemu.
Ya Allah, jadi anak bapak hilang.
Ya Allah, Pak, saya kagak tahu.
Saya boleh makan dulu?
Oh iya, boleh, boleh, Pak. Boleh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, anak-anakku yang Ustadz sayangi ya.
Ustadz sengaja mengumpulkan kalian semua di aula ini.
Karena ada informasi yang penting yang harus kalian ketahui.
Ya, tolong dengarkan baik-baik.
Jadi ada seorang bapak-bapak yang datang ke dalam pondok pesantren Kunanta untuk mencari anaknya.
Bapaknya.
Jadi para pengajar kalian semua itu menduga bahwa anak yang sempat kita sangka tuyul itu.
Jangan-jangan adalah anaknya dari bapak tersebut.
Nah, jadi Ustadz berharap sama kalian semua yang menemukan anak ini di area pondok pesantren.
Segera melapor kepada para pengajar kalian ya.
Agar kita bisa cepat tahu.
Apakah anak ini benar anaknya bapak tersebut atau bukan?
Sampai di sini fahim tuh?
Tapi kalau misalnya anak kecil tuh ketemu.
Harusnya tuh dihukum.
Soalnya sesuatu banget deh.
Uang Prince itu dicuri.
Jadi gak bisa jajan.
Mpo baru inget.
Soal uangnya Amelia.
Jadi begini.
Iya, maksudnya itu.
Waktu Mpo bersihin kamarnya.
Itu kasurnya emang udah lagi ambak-ambakan.
Nah, pas Empok angkat itu selimut.
Nggak taunya itu uang emang ada di situ, uang Amelia.
Terus Mpok amanin.
Empok taruh di bawah rumah-rumahan keong.
Ya abis mpok takut.
Ngomong dari tadi.
Berarti duitnya kagak hilang.
Positi yang beresin.
Jadi ngerame begini.
Berarti di Kunanta ini nggak ada tuyul.
Ya kagak ada tuyul.
Tuyul mah nggak ada.
Adanya satpam yang ganteng.
Ya kalau itu mah semua bilang begitu.
Bawa karpet kalau perlu tuh.
Tadi yang Ustadz Ridwan ngomong itu betul.
Nggak boleh main tuduh sembarangan kalau kagak ada buktinya.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Kalau misalkan Pak Ustadz sama santri yang lain ketemu anak kecil itu.
Ustadz bakalan hukum anak kecil itu, Ustadz.
Ya enggak dong, Haikal.
Kita akan tanya baik-baik dulu sama dia.
Ustadz, Pak deh, semuanya janji kan?
Emangnya ada apa, Haikal?
Mpok datang mau nerangin masalah uangnya Amelia.
Oh, kenapa kenapa, Pok?
Iya, jadi begini Pak Ustadz.
Tadi waktu Empok dateng beresin kasur Amelia.
Itu Mpo lihat uang Amelia udah ambak-ambakan di bawah selimut.
Nah, karena Mpok lihat udah ambak-ambakan itu uang.
Akhirnya Mpo beresin.
Terus Empok amanin di bawah rumah-rumahan keong.
Beneran, uang Prinses tuh gak ada yang hilang.
Atau gak diambil sama tuyul gitu?
Enggak, Neng.
Berisik lagi deh, berisik lagi deh, berisik. Berisik lagi, berisik lagi.
Kata rumah keong ya.
Sekarang semakin jelaskan ya.
Kamu nggak hilang ya.
Disimpenin dengan baik ya.
Nah, jadi nggak ada tuyul di pondok.
Apa benar kamu tahu di mana anak itu berada?
Tunggu dulu semuanya.
Bentar deh, kok itu otong?
kasih tau anak aja
Indra ya? Emang lu
Tahu apa ada.
Di situ.
Dia itu suka berbagi.
Maksudnya Pak De?
Jadi kakinya di kamar Haikal, tangannya di kamar Indra.
Palanya di ruang guru ya?
Kal, kal, kal. Mana tong? Mana lontong? Eh, lontong. Tunggu, tunggu.
Dulu makanya ibu-ibu, bapak-bapak, ustadz, ustadz, Bang Bedul, jangan rusuh, jangan rusuh dulu, oke? Jangan.
Ngehakimin Otong. Nggak ada, udah cepet mau keluar. Bener ya, nggak ngehakimin, bener. Kagak. Otong keluar. Otong, tong keluar tong. Nah, nih. Ini bukan tuyul, ini namanya Otong. Nah.
Bagus ya, palanya rapi ya. Bener kan, Pak? Benerin anaknya. Otong! Bapak!